Yang udah dapat permen sama biskuitnya boleh kembali ke tempat duduk masing-masing. Ya, Bu.
Mudah-mudahan kalian tambah senang ya ada di taman bacaan.
Oh iya, besok kita bikin permainan yuk. Ayo, Bu.
Biar kejutan besok aja ibu kasih taunya ya.
Udah bawa aja ke tempat servis, biar cepat bisa diperbaiki.
Tap itu gudangnya ilmu.
Bapak rasanya buta kalau tanpa tap.
Iya, tapi setelah Sobri sarapannya.
Lagi pula jam segini belum ada yang buka.
Kamu sarapan di dekat tempat servisnya aja.
Begitu tempatnya dibuka, itu bisa langsung diperbaiki.
Ya sudah, saya berjalan dulu, Pak.
Ditunggu sampai selesai.
Maaf, pagi-pagi Uli udah ganggu.
Kalau boleh, Uli mau pinjam uang.
Buat beli motor, Ce.
Maaf, bukannya Cece gak mau minjemin.
Cucu juga lagi banyak keperluan.
Belum nanti buat kebutuhan Pebri sekolah.
Kalau Cece nggak ada, tolong pinjemin dulu ke Ceu Iko.
Buat Uli, Ce.
Kalau Ulia ngomong pasti gak akan dikasih, Ce.
Kan Ceu Esi sama Ceu Iko temenan dari kecil.
Kasian Kang Tatang.
Nanti dia bisa stres lagi.
Uli mau beli yang bekas aja, yang murah.
Yang penting motor, Ce.
Insya Allah nanti diomongin ke Iko.
Terima kasih ya, Ce.
Nanti Uli balik lagi ke sini.
Nggak keluar-keluar juga ya.
Lagi nungguin siapa sih, Pak?
Lah si Aceng kan lagi nganterin EM ke bandara.
Oh, berarti si EM udah balik ke Saudi atuh.
Makanya bangun pagi biar tahu ada apa dengan dunia.
Berarti udah kehabisan duit tuh.
Makanya si Em buru-buru balik.
Kayaknya sih begitu.
Tapi nggak tahu apa masalahnya.
Ada masalah apa?
Nggak tahu apa masalahnya.
Mungkin masalah kehabisan duit.
Claudia, Denny, Edward.
Ibu senang melihat kalian mengisi liburan dengan kegiatan positif di taman bacaan.
Ibu ada biskuit sama permen buat kalian.
Kita bagi rata ya.
Ada permennya juga.
Yang udah dapet permen sama biskuitnya boleh kembali ke tempat duduk masing-masing.
Mudah-mudahan kalian tambah senang ya ada di taman bacaan.
Besok kita bikin permainan yuk.
Permainan apa, Bu?
Biar kejutan besok aja ibu kasih taunya ya.
Semua orang boleh main, Bu.
Semuanya boleh berpartisipasi.
Pasti permainannya seru.
Debbie jadi nggak sabar nih nunggu besok.
Ibu mau ngajak kalian selfie.
Kita selfie dulu yuk.
Waalaikumsalam, Bu Dokter. Mak. Iin. Assalamualaikum, Mak. Gimana?
Keadaannya.
Alhamdulillah sudah.
Lagi. Alhamdulillah kalau gitu. Tapi tetap ya, Mak. Sekarang ini jangan terlalu banyak pikiran sama
Jangan terlalu banyak aktivitas dulu. Oh iya dok. Ayo Bu Dokter, Iin masuk dulu minum, saya buatkan.
Minum yuk. Udah makasih, Mak. Lain kali aja kita mampirnya. Soalnya masih banyak rumah warga yang harus.
Kita kunjungi. Oh, iya Bu Dokter. Kalau gitu kita pamit ya, Mak. Iya Bu Dokter, terima kasih ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, In. Hati-hati, In. Ya, Mak. Assalamualaikum, Kum.
Waalaikumsalam, Doi. Kamu lagi ngapain tuh? Lagi santai aja, Doi. Esi kan lagi keluar. Keluar negeri? Pulang ke Arab, Kum? Esi.
Berantem lagi sama Esi.
Esi pergi ke rumah Iko. Oh, berantem sama Iko. Kita tonton yuk, Kum ya. Doi, Esi ke rumah Iko ngobrol.
Berdua karena ada keperluan penting. Oh.
Itu kenapa si EM buru-buru balik ya? Iya, nggak tahu, Kang Dadang. Saya nggak lihat. Emang tadi
Kenapa kamu nggak jawab, Kum? Ya kamu soalnya udah jawab duluan.
Bapak-bapak sayur.
Belanja yuk. Belanja apa?
Belanja apa saja?
Daripada dilihatin kayak begitu sama dia.
Sok kalian belanja.
Saya mah belinya sayur organik.